Dengan diaktifkannya Komando Operasi Khusus Gabungan atau Koopssusgab, TNI Angkatan Udara juga menyiapkan satuan anti teror.
Di tubuh TNI Angkatan Udara terdapat satuan anti teror aspek udara yaitu Detasmen Bravo 90 yang berpangkalan di Rumpin Bogor.
Belum diketahui berapa jumlah personel Den Bravo yang akan dilibatkan dalam Koopssusgab.
Tapi Den Bravo akan menjadi satuan terdepan jika terjadi aksi teror di pesawat atau bandara.